Kontribusi, maka semakin banyak pula apresiasi, lalu semakin terbuka kursi menteri. Persoalannya nih, manuver politik bersama rival Jokowi dalam kontestasi membuka dinamika baru. Belum lagi permintaan pimpinan partai agar memberikan kursi lebih bagi partai Jokowi dalam arena politik. Jumlah kursi hanyalah pemanis saja, ada yang lebih besar, yakni rekonsiliasi sebagai bukti kesamaan visi.
Lalu bagaimana dengan partai koalisi lain yang telah mengkontribusikan diri dalam pertarungan kandidasi yang lalu?
Apakah dengan merapatnya atau potensi merapatnya Gerindra jadi peluang bagi perubahan strategi koalisi?
Kami akan mengupas persoalan di balik kursi menteri yang seharusnya memang menjadi hak prerogatif Presiden Jokowi.
Di mana persoalan ini tidak hanya menyentuh ranah politik saja.
Tapi juga aspek pemerintahan demi kepentingan rakyat banyak.
Disiarkan langsung dari Studio 2 CNN Indonesia bersama saya Budi Adiputro.
Inilah Kupas Tuntas edisi Jokowi Mencari Menteri Siapa Gigit Jari.
Pasti Anda penasaran kan, saya tidak sendiri kali ini, saya akan perkenalkan dulu orang-orang yang cantik.
Dan ganteng di sebelah saya.
Yang pertama saya akan kenalkan teman-teman dari Universitas Negeri Jakarta.
Hijau ya. Ini juga sama-sama hijau tapi beda.
Namanya juga hijau kan ada banyak ya gradasi gradasinya.
Partai juga ada partai hijau satu, partai hijau dua.
Ini ada hijau juga, tapi dari UPN Veteran Jakarta.
Tidak hanya teman-teman UNJ dan teman-teman UPN veteran.
Ada juga teman-teman yang tidak beralma mater di sana, tapi mereka lah.
Bagian dari kelompok masyarakat sipil yang menyuarakan suara rakyat dan peduli.
Apa sih dan siapa sih kira-kira orang yang akan mewakili kita menjadi harapan kita di kabinet mendatang?
Teman-teman dari masyarakat sipil.
Oke, sudah cukup perkenalannya.
Saya Budi Adiputro tadi sudah kenalan juga.
Kita akan bicara mengenai serba serbi kabinet.
Wah, harus dong. Kalau enggak kamu pindah sebelah sana kalau nggak mau.
Oke, kita ini informasi pertama ya di Flash News ini.
Akhir-akhir ini banyak yang tebak-tebak.
Pemerintahan periode kedua Jokowi ibarat punya kekuatan magnetis.
Seperti biasa nih, jatah kursi dalam kabinet mulai bikin was-was partai koalisi.
Mereka tidak berani nyinyir lagi.
Berharap kadernya dipilih Pak Jokowi sebagai menteri.
Soal tebak-tebakan, rupanya bukan barang baru buat Jokowi.
Sebagai presiden beliau adalah pelopor tebak-tebakan termasuk memviralkan tebak-tebakan nama-nama ikan.
Tapi kita nggak sebut nama nama ikan di sini ya, karena saru katanya.
Mungkin karena trauma, makanya nama-nama ikan tidak lagi masuk dalam daftar pertanyaannya Pak Jokowi.
Maka nama menterilah yang kini menjadi bahan pertanyaan.
Seperti kejadian tahun 2016 waktu ia pergi belusukan.
Kita boleh nggak, saya boleh nggak pakai pantun nih buat bridging acara ini?
Oke, ada pantun sedikit dari Palembang.
Jalan-jalan ke Sungai Musi, jangan lupa beli kecapi, tebak-tebak nama menteri.
Kita tanya sama si santri.
Tiga saja nama menteri, nggak apa-apa.
Nama pendeknya enggak apa-apa, boleh.
Nomor 1, Bu Megawati.
Nomor.
Nomor 3 Prabowo.
Itu.
Ramalan.
Menteri asal.
itu ramalan santri
Gimana, seru ya?
Masih mau lihat nggak yang nama-nama ikan yang waktu itu viral?
Enggak, jangan-jangan itu bahaya ya karena agak saru.
Santri tadi membuktikan bahwa ilmu ramalnya hebat bukan buatan.
Tebakannya terbukti 3 tahun kemudian dari tahun 2016, 2017 kali ini.
2019.
Meski bukan jadi menteri, paling tidak tiga nama yang ia sebut menjadi tokoh penting.
Dan mencuat dalam Kongres PDI Perjuangan.
Saya ingin mengucapkan terima kasih banyak atas kehadirannya.
Senior partai yang menjadi saksi perjuangan PDI Perjuangan.
Para ketua umum partai dan sekiranya beserta sekjen partai.
Termasuk Ketua Umum Gerindra, Bapak Prabowo Subianto.
Yang juga berkenan hadir menghangatkan Kongres kelima PDI Perjuangan.
Di sini juga ada. Ya, karena juga sudah jadi.
Kader PDI Perjuangan.
Terkenal namanya Ahok.
Nah, bener kan? 3 tahun lalu hebat juga itu santrinya ya.
Ya, hebat banget santri.
Bisa ngeramal tiga nama tadi disebut menteri.
Tapi kali ini di Kongres PDI Perjuangan jadi tokoh sentralnya yang disapa oleh Ibu Megawati.
Dulu di bidang trending dan kontroversi, Ahok itu tadi yang disebut oleh Bu Mega.
Bisa disebut pelanggan tetap.
Setelah dipenjara, ia tidak lagi mencuat dan dunia politik tak lagi terpikat.
Trending bergerak liar karena dunia maya tidak memiliki kiblat.
Maka tak heran jika Didi Kempot bisa trending sebagai Lord of the Broken Heart.
Tepuk tangan dong buat Lord Didi dong.
Oke, kita tinggalkan Lord Didi, kita kembali ke Ahok ya, kembali ke laptop.
Ahok memang hebat, tapi setelah keluar penjara sedikit sekali yang mau jadi juru selamat.
Ketegasan dan kemampuannya masih tetap tersemat.
Dan karirnya di dunia politik diakuinya sendiri ternyata sudah tamat.
Tidak mungkin jadi menteri lah, saya bilang ya.
Karena kan saya kan kasarnya kan udah cacat di republik ini.
Sudah tidak dikehendaki saya sebagai posisi.
Saya katakan kan bagi orang banyak, saya dianggap penista agama.
Bagi yang menengah, saya dianggap nikah lagi.
Meskipun banyak yang bilang nih.
Yok, apa namanya, Ahok katanya akan jadi menteri, tapi Ahok mengakui sendiri karirnya sudah tamat.
Jadi harus dicoret tuh ya nama Ahok dari bursa calon menteri.
Paling nggak itu atas pengakuan Ahok.
Ahok itu pesimis jadi menteri, sementara partai koalisi ngebet minta bagian dalam kabinet Jokowi.
Ya begitulah, masalah kursi menteri memang selalu seksi.
Memilih menteri memang tidak gampang.
Harus diteliti kemampuannya, ditilik latar belakangannya, latar belakangannya, latar belakang.
Dikepoin karakternya serta jauh dari potensi kontroversi.
Betul dong, betul nggak?
Salah-salah pilih nanti tiba-tiba jadi rame.
Seperti kontroversi Enzo Ali yang lagi rame belakangan.
Masuk jadi taruna, ngobrol bahasa Perancis sama Panglima, lalu viral gara-gara dituduh oleh HTI atau dituduh HTI.
Itu baru taruna TNI.
Bagaimana kalau menteri?
Pilih menteri yang sehat.
Jangan asal pilih meski ada yang minta 10 kursi.
Pasti insya Allah usulan kita akan mendapatkan perhatian khusus.
Ya berdoa sebanyak-banyaknya pasti.
Kita ngusulin juga banyak, tapi yang diterima belum tentu berapa.
Ngusulinnya berapa, Cak?
Mintanya 10 tuh. Ini.
Dari kata-katanya Cak Imin tadi kelihatannya agak pasrah.
Iya, harus jawab bener ya.
Jangan begitulah, Cak. Jual mahal kalau perlu ya.
Masa kalah sama lulusan kampus ternama yang ogah digaji 8 juta.
Cobalah tiru Hanura ya partai ini.
Meski nggak lolos ambang batas parlemen, kalau minta jatah menteri jumlahnya tidak diduga.
Lantas cerita soal kabinet juga.
Ah, ini. Nah,
Ini nih, Pak. Gimana yang itu, gimana yang itu?
Malah tanya sama saya.
Kira-kira usul Pak Usman berapa itu anggota yang bakalan diusulkan ke ini?
Jadi PKB 10 nih inflasinya banyak dari Pak Oso.
Hebat ya Pak Oso ya.
Tepuk tangan dong buat Pak Oso dong ya.
Kira-kira apa ya respon Ibu Mega melihat tadi beberapa ketua umum partai minta jatah menteri?
Saya kalau ingat ketawa sendiri.
Aduh, kebayang nggak ya?
Orang yang nggak dapat aja minta.
Ini perlu saya sampaikan.
Cuplikan yang tadi hanyalah rekayasa, apalagi yang ibu ketawa tadi.
Itulah hebatnya Kupas Tuntas.
Saya adalah orang kedua yang mengaku di Indonesia ini.
Telah bikin rekayasa.
Saya mau tanya, siapa yang nomor satu?
Ibu Ratna Sarumpaet. Oh.
Kamu kok tahu, kamu operasi juga?
Enggak, ini asli.
Asli ya, oke alhamdulillah.
Cuplikan Bu Mega yang ketawa sih memang rekayasa.
Tapi pernyataan yang paling belakang itu betul adanya.
Kemenangan Jokowi membuatnya kembali berkuasa.
Kemenangan tidak membuatnya jumawa.
Kalau mau menyindir memang harus lembut.
Namun menohok dan tepat sasaran.
Seperti Arjuna dan panah Pasopatinya.
Ketua Umum Gerindra Bapak Prabowo Subianto.
Kembali pertanyaan kenapa saya pakai baju adat Bali.
Karena Provinsi Bali kemarin 91,6%.
Masuk tuh barang kalau kata almarhum Sultan Batu Gana ya.
Tembakan presiden terpilih ibarat smash penuh kasih sayang dari Rudi Hartono kepada Lim Swee King di All England tahun
Kamu belum lahir pasti kan?
Belum lah, saya juga belum.
Sebuah babak final yang penuh kontroversi 43 tahun silam.
Rudy Hartono menang dan menyemat gelar juara dunia untuk ke-8 kalinya.
Pihak mana pun akan mendekat.
Merapat sudah agak, sudah nggak malu-malu lagi.
Kalau jadi pemenang terus loh.
Semua orang mau merapat.
Yang tidak kenal dengan saya saja kalau ketemu senyum manis, salaman.
Kalau dulu mana mau Pak Jokowi.
Saya sudah merasakan ditinggal orang.
Enak jadi pemenang ya, semua ngajak salaman.
Tapi sekarang kan Bu Mega sudah senang.
Partainya menang, capresnya juga menang.
Betul nggak penonton?
Jadi ini nih apa double kemenangan.
Makanya ibu jangan galak-galak Bu sama Pak Jokowi.
Termasuk urusan minta menteri.
Nanti kalau presiden kesel, emang ibu mau?
Cuma dikasih 4 menteri.
Emoh kalau kata Bu Mega.
Ini ada pertanyaan lagi buat Bu Mega nih.
Bu, emang nanti kalau Pak Jokowi ngambek.
Ibu gitu, ibu mau ditinggal Pak Jokowi.
Terus Pak Jokowi bikin partai sendiri nanti.
Juga katanya.
Saya paham ketegasan dan sikap Ibu Megawati.
Tapi Bu, nuwun sewu, mohon maaf, mohon izin, kita harus break dulu, Bu.
Nanti Kupas Tuntas akan lanjut lagi setelah yang satu ini.
Pertanyaannya saya ke Ibu, boleh enggak, Bu?
Tidak mau, tidak mau, tidak mau.
Ya, nggak boleh juga.
Tapi baiklah, baiklah.
Meski Bu Mega tidak mau tadi.
Tapi berhubung kalau di sini saya yang berkuasa Bu, namanya juga moderator ya.
Kita harus tetap break dulu, jeda sejenak.
Sebelumnya saya mohon maaf.
Sekali lagi itu hanya rekayasa kami semata, namanya juga anak-anak jurnalis bandel ya.
Tidak ada tendensi apa pun.
Jadi saya jangan diciduk ya Pak Ibu ya.
Sesaat lagi akan ada tamu-tamu saya.
Ada Adian Napitupulu, Yunarto Wijaya, Irman Caniago, Sodik Mujahid.
Dan juga Adi Prayitno yang akan mengulas, mengupas mengenai bursa serba-serbi dinamika calon menterinya Pak Jokowi.
Kami akan segera kembali. Jangan nanti Ibu Mega, saya kira karena PDI sudah banyak kemenangan, sudah ada di DPR, sudah begini.
Dapat katakanlah 4, besok tambah, itu beruntung. Kalau sama-sama saja itu kalau ibarat usaha masih merugi. Kalau berkurang, oh itu cilaka itu. Bukan berarti cara menghargai harus mengangkat seorang menteri dan segala macam. Ada cara-cara lain. Dan itu saya kira Pak Jokowi memahami.
Satu hal bahwa sistem demokrasi kita ini harus menjaga tetap ada check and balance.
Kalau enggak kita semua-semua aja sama di partai pemerintahan ya.
Ngapain ada yang di luar?
Oke, Anda masih di Kupas Tuntas Jokowi Cari Menteri Siapa Yang Gigit Jari.
Pasti ada dong yang gigit jari.
Bursa calon menteri kini semakin hangat diperbincangkan belakangan ini.
Partai koalisi tentu sudah kasak kusuk mempersiapkan nama kader yang akan disodori.
Ada yang minta angka tinggi, ada juga yang sedari awal pasrah nggak dapat kursi menteri.
Tapi tidak hanya perkara soal menteri, soal soliditas koalisi juga tengah disoroti.
Bagaimana dampak dari rekonsiliasi?
Lalu yang paling akhir sebenarnya, apa sih sebenarnya maunya Presiden Jokowi?
Kita akan mengulasnya malam hari ini bersama para narasumber yang sudah hadir di Kupas Tuntas malam hari ini.
Saya akan perkenalkan satu persatu. Anggota DPR terpilih di Politikus PDI Perjuangan, Bang Adi Napitupulu.
Tepuk tangan untuk Bang Adian.
Kemudian ini rasanya yang.
Paling cantik di antara para narasumber ya, para narasumber.
Ada Mbak Irma Suryani Chaniago, Ketua DPP Partai Nasdem.
Kemudian ada yang nampaknya, nggak tahu ya, nampaknya akan sebentar lagi jadi anggota baru dari rumah koalisinya Jokowi Maruf.
Ada Ketua DPP Partai Gerindra, Bang Sodik Mujahid.
Thank you. Selamat malam, Mas Sodik.
Oke, tadi kita sudah mengundang tiga orang politisi.
Kita juga mengundang dua orang analis politik yang akan membaca dinamika yang menarik terkait dengan.
Ya, bursa menteri ini.
Yang pertama ada senior saya, Direktur Eksekutif Carta Politika, Yunarto Wijaya.
Malam. Thank you.
Kemudian ada analis politik dari UIN Syarif Hidayatullah, Adi Prayitno.
Malam Budi.
Oke, kita akan bicara.
Oh ya, ini masih kita kenalan dulu nih.
Ada teman teman juga dari mahasiswa yang mewakili suara publik.
Ada teman-teman dari Universitas Negeri Jakarta.
Teman dari UPN Veteran Jakarta.
Ini mewakili suara publik dan mereka nanti akan berinteraksi juga bersama kita nih Bang.
Karena teman-teman politisi harus mendengar suara publik juga pastinya ya.
Oke, kita akan bicara mengenai bursa calon menteri.
Ini menarik sekali karena menjadi headline belakangan ini.
Apalagi pasca Kongres PDI Perjuangan, Bang Adian, ada punch punch.
Ibaratnya ini kalau apa namanya Mike Tyson itu gigit kupingnya Evander Holyfield yang kemudian jadi ramai di mana-mana.
Saya mau tanya ke Mas Toto dulu nih.
Sebagai orang di luar sebelum nanti orang-orang yang terlibat dalam pusaran ini.
Kalau kita bicara mengenai bursa menteri.
Apakah semenarik itu?
Bursa menteri dan dinamika mengenai menteri, koalisi ataupun rekonsiliasi dalam satu minggu belakangan ini.
Apalagi pasca Kongres PD Perjuangan.
Ya, sebetulnya kalau kita bicara secara sistemik ya.
Pemilihan seorang menteri itu tidak terlalu menarik untuk dibahas secara politik.
Dalam konstelasi pertarungan politik.
Karena seyogyanya dia adalah.
Pilihan prerogatif presiden.
Yang bisa dilakukan kapan pun.
Dengan alasan apa pun.
Yang subjektivitasnya hanya ada di sosok presiden terpilih.
Tapi kita tahu karena alasan sistem.
Suka atau tidak.
Ada hal yang akhirnya harus bercampur baur.
Bagaimana koalisi itu tidak bisa dilepaskan dengan pemilihan kabinet.
Akhirnya kita berdebat mengenai tafsir berapa banyak partai mendapatkan jatah.
Siapa dari partai A yang akan mendapatkan jatah.
Apakah musuh politik?
Akan mendapatkan jatah kali ini atau tidak.
Kan akhirnya lebih banyak.
Pembicaranya terkait dengan koalisi.
Bukan mengenai kabinet itu sendiri.
Apakah ini hanya terjadi pada zaman Jokowi? Tidak.
Terjadi semenjak zaman Gus Dur.
Gus Dur terutama karena memang sistemnya saat itu masih dipilih oleh MPR.
Sehingga menyebabkan saat itu bahkan kabinetnya lebih banyak.
Diisi oleh orang partai ketika pertama kali terbentuk Persatuan Nasional.
Ibu Mega mengalami hal yang sama.
Bahkan SBY sempat.
Tanda kutip mempermanenkan.
Setgab koalisi.
Yang seharusnya diharamkan dalam sistem presidensial.
Dan sekarang sama dengan pola yang sama.
Ada di zaman Jokowi.
Walaupun ada hal yang lebih menarik lagi.
Yang tidak pernah terjadi sebelumnya.
Ini presiden pertama yang tidak memiliki kekuasaan sebagai ketua partai.
Atau atas partai tertentu.
Sehingga kemudian analisnya harus dua tingkat.
Pertama orang akan menerka partai-partai mana yang akan masuk.
Kedua, bagaimana negosiasi.
Antara Jokowi dengan partai-partai ini.
Bahkan Jokowi dengan partainya sendiri sekalipun.
itu yang menyebabkan
Jokowi dengan partainya sendiri.
partainya sendiri itu maksudnya ada di koalisi atau partai
Temanya kan Megawati Tagih Janji.
Karena saya pikir memang itu bahasan yang menarik.
Ketika kemudian kemarin kita melihat tafsir mengenai pidato Ibu Mega di dalam Kongres.
Tetapi balik lagi.
Kekisruhan ini kan tidak serta-merta harus kita perdebatkan dalam konteks hitam putih.
Juga dalam logika matematika berapa angka yang pas atau tidak.
Tapi kita bicara dan menjaga bagaimana secara kualitatif.
Presiden walaupun harus dikekang oleh kompromi dengan partai politik.
Tetapi bisa memastikan siapa pun yang masuk di situ akan bekerja profesional dan berkualitas.
Oke, tepuk tangan untuk Mas Toto.
Bang Adi dulu sebelum nanti ketiga orang politisi.
Katanya itu sudah biasa dari sejak era reformasi.
Sejak Presiden Gus Dur.
Pembicaraan mengenai koalisi, jatah menteri itu jadi hal yang juga menarik.
Apalagi publik bisa dianggap terlibat.
Karena sekarang terbuka.
Orang bisa bebas bersuara sehingga presiden kan Bang Adian, Bu Irma dan Pak Sodik juga punya telinga yang bisa menyerap aspirasi masyarakat.
Kalau memang sudah biasa sejak era reformasi.
Apa yang menarik dari pembagian jatah menteri akhir akhir ini?
Kalau saya melihatnya ini justru adalah titik kulminasi dari kontestasi elektoral.
Jadi kalau semua partai politik.
Yang sedang bertarung saat ini.
Baik yang kalah maupun yang menang rebutan kursi.
Itulah sejatinya partai politik.
Itulah sejatinya pertarungan.
Nggak ada ceritanya politik itu lillahi ta'ala.
Nggak ada ceritanya berpolitik itu ingin masuk surga.
Jadi kalau kegaduhan ini terjadi.
Baik yang menang pendukung Jokowi ataupun yang kalah.
Ini memang sejatinya koalisi, Budi.
Ini yang saya bilang kenapa menarik.
Karena mencoba untuk mengkapitalisasi kekuasaan politik.
Itu sebagai bagian dari mendesain kekuatan politik jangka panjang.
Tahun mendepan.
Ini yang saya kira kemudian presiden koalisional.
Jokowi yang diusung oleh banyak koalisi.
Kemudian menjadi dinamis.
Akhirnya muncul dua mazhab.
Mazhab Gondang Dia dan mazhab Teuku Umar.
Yang saat ini sedang bersiteru cukup serius.
Terutama soal kehadiran orang ketiga.
Apakah masuk koalisi atau tidak.
Kalau slide yang dimunculkan tadi itu kan jelas.
mazhab gondangdia itu menarik
Mazhab Gondang dia itu menolak secara keras.
Perluasan koalisi dari partai pendukung Prabowo.
Bahkan Gerindra sekalipun ditolak.
Sementara mazhab Teuku Umar.
Makan nasi goreng bersama.
Diundang ke Kongres PDIP.
Adalah satu sinyalmen.
Membuka hati yang cukup terbuka.
Sejarah gotong royong menjadi bagian koalisi.
Karena jatah koalisi politik itu yang kemudian diperebutkan.
Apalagi secara definitif saat ini.
Jokowi setelah menyebutkan.

Kemudian 55 untuk profesional.
Kalau dikonversi 45 untuk partai politik.
Ini cuma 15 kursi loh.
Itu artinya cuma 15 partai politik.
Yang kemudian dijatahkan oleh Pak Jokowi.
Di antara keributan itu.
hanura minta empat puluh tadi
HAM kan minta 40.
Ada yang nggak nyebut.
Itu justru lebih banyak yang nggak nyebut malah.
Terkulminasi pada apa yang terjadi pada hari ini.
Jadi tarikan nafas soal koalisi atau tidak.
Ini semuanya adalah bagaimana mengkapitalisasi kursi itu.
Kalau cuma Gerindra datang membawa visi misi.
Membangun ekonomi ke depan.
Dititipkan kepada Jokowi.
Saya kira orang tidak akan ribut.
Pak Jokowi dan partai koalisi tolong pembangunan ekonomi.
Yang dilakukan oleh Prabowo dan pendukungnya.
Sampaikan 5 tahun mendatang.
Kalau cuma itu saya kira tidak akan ribut, Pak Budi.
Masuk Gerindra dalam koalisi itu artinya.
Kemungkinan kehilangan kursi menteri cukup terbuka.
Bagi partai-partai lainnya.
Menjadi penting diskusi ini.
Jadi 15 itu diperebutkan lebih banyak kursi lagi.
Dan pertanyaan untuk para politisi yang.
Sudah bergabung dalam rumah koalisi.
Atau ingin bergabung dalam rumah koalisi.
Peluangnya seperti itu.
Sebenarnya lillahi ta'ala.
Atau memang pengen jatah menteri sih?
Kita akan bahas itu usai jeda.
Kami akan segera kembali.
Tetap di Kupas Tuntas.
Anda masih di Kupas Tuntas Jokowi.
Cari menteri siapa gigi jari.
Tadi dua analis politik merasa bahwa sebenarnya.
Kalau bicara menteri ya kan jatah atau jatah lagi.
Tapi karena berhubungan dengan publik.
Hajat hidup orang banyak.
Apalagi partai partai koalisi yang.
Katanya dalam pemilu kemarin.
Sudah diberikan amanat.
Dan aspirasi dari masyarakat.
Rasanya ini juga menjadi isu publik.
Tapi pertanyaan Bang Adi Praetno tadi.
Sebenarnya menteri-menteri yang ada dalam koalisi Pak Jokowi ini.
Lillahi ta'ala mendukung Pak Jokowi.
Atau emang sebenarnya berharap juga jatah menteri sih?
Pdi Perjuangan gimana, Bang?
Partai-partai yang mendukung di partai koalisi.
Berharap jatah menteri.
Kan kita tidak mungkin juga memenangkan dan tidak menjaganya tuh.
Artinya bahwa memperjuangkan posisi menteri itu.
bagian dari umumnya
Upaya menjaga pemerintahan yang kita menangkan.
Tidak ada salahnya.
Justru menurut saya menjadi tidak bertanggung jawab.
kalau kemudian setelah kita menangkan
Kita biarkan begitu saja.
Artinya jangan kita melihat bahwa perebutan kursi ini semata-mata keserakahan.
Menurut saya bagian dari upaya pertanggungjawaban kita.
Bahwa kita sudah memenangkan Pak Jokowi.
Dan akan menjaganya.
Salah satunya di komposisi kabinetnya dong.
Menjaga janji-janji politik saat kampanyenya dan sebagainya.
Termasuk menjaga perjalanan pemerintahan ini ke depannya.
Kalau kita biarkan begitu saja.
Dan kita lepaskan pada siapa saja untuk mau mengambil.
Menurut saya justru itu tidak bertanggung jawab.
tidak bertanggung jawab
Itu hal biasa dan sebenarnya untuk menjaga kesinambungan pemerintahan ini.
Memang persoalannya ketika kita ngobrol dengan.
Kalau etika ini kan banyak problem, misalnya ada.
Waduh, kok terbuka sekali atau tertutup sekali.
Atau terang-terangan sekali itu gimana bang?
Semakin terbuka semakin bagus-bagus aja.
Sekarang ada perdebatan, ada segala macam.
Rakyat semakin meningkat pemahaman politiknya.
Semua bisa dilihat dengan sangat transparan.
Cuma memang persoalannya kalau pengamat bicara bikin pusing.
Ini baru dua nih.
Kalau tiga lebih pusing lagi.
Kalau empat lebih pusing lagi.
Tapi sebenarnya menurut saya, yuk kita lihat sederhana saja.
Pembicaraan antara Ibu Megawati dengan Prabowo.
Kita bicara tentang nilai-nilai kebangsaan.
Kita bicara tentang kerjasama di parlemen.
Kita bicara tentang.
Keputusan-keputusan itu adalah hak prerogatif presiden.
Nggak ada bicara yang lain-lain.
Tapi kalau kemudian pengamat bicara, mungkin makan pertama apa?
Ekonominya juga dibahas.
Bumbunya bagaimana itu.
Tapi sebenarnya biasa-biasa saja.
Dan kita tidak melihat kemudian pertemuan di Gondangdia itu sebagai suatu bahaya yang mengancam.
Bahwa mereka buat pertemuan, ya buat saja.
Bagaimanapun juga kan kita melihat secara konstitusional bahwa keputusan menteri apa, siapa, di mana.
Itu ada di tangan presiden.
Bahwa kita sebagai partai pendukung punya kewajiban mengawal presiden yang kita menangkan.
itu juga sebuah pertanggung jawaban moral yang tidak bisa kita tinggalkan
Jadi bukan dalam rangka serakah tapi untuk mengawal tadi itu bang ya.
Data menteri itu untuk mengawal sebenarnya kesinambungan.
Mbak Irma gimana mengenai jatah menteri ini?
Lillahi ta'ala tadi katanya Bang Adi.
Lillahi ta'ala atau berharap jatah sebenarnya?
Saya sepakat dengan yang disampaikan Adian.
Kalau misalnya PDIP meminta lebih banyak, menurut saya wajar-wajar juga.
Yang pertama, PDIP adalah pemenang pemilu.
Kemudian kursi PDIP di parlemen itu memang paling banyak.
Jadi kalau PDIP mendapat lebih banyak, no problem, nggak ada masalah.
Seperti Adian bilang tadi, kita harus ikut mengawal pemerintahan ini, nggak bisa juga kita lepaskan.
Nggak bisa kita biarkan begitu saja beliau, karena program-program yang disampaikan Pak Jokowi kemarin yang 5 itu sangat komprehensif sekali.
kalau lima itu
Kalau tidak dikawal, tidak dijaga, dan tidak dikontrol, saya kira tidak maksimal nanti pencapaiannya.
Tapi ingin saya garis bawahi satu hal yang disampaikan adinda saya tadi.
Bahwa nggak ada yang lillahi ta'ala.
Betul, nggak ada yang lillahi ta'ala.
Tapi perlu saya garis bawahi.
Nasdem sejak 2014 sampai hari ini kita memang mendukung Pak Jokowi itu tanpa syarat dan mahar.
Kalau memang Pak Jokowi ternyata nggak mau kasih, masa kita mau minta-minta?
Kemudian kita mau marah-marah, mau ngemis-ngemis, enggak. Itu bukan Nasdem.
Bukan Nasdem banget loh, gitu ya.
Dan kita juga nggak
Tetap minta, Mbak Irma?
Kita nggak ingin juga membebani beliau.
Tapi kita sama seperti yang Adian bilang tadi, kita harus mengawal kepentingan-kepentingan orang yang kita menangkan ini tadi.
Karena capaian yang ingin kita raih ke depan adalah Indonesia ke depan menjadi lebih baik.
Bersama-sama dengan partai koalisi kan begitu.
Jadi tidak minta tepuk tangan.
Tidak minta, tapi kalau diberi jatah ya syukur alhamdulillah ya.
Kalau calon penghuni baru gimana?
Ini calon penghuni baru apa enggak nih, Bang Sodik?
Banyak yang ragu-ragu icuk di bahasa bulu tangkisnya nih.
Kan ini dua partai yang punya saham besar katanya ini.
Anda nih punya saham baru IPO, mau beli berapa lembar saham nih kira-kira?
Oke, saya review yang tadi ya.
Pertama kata Bang Toto tadi.
Mengingatkan kita bahwa adalah hak prerogatif.
Presiden untuk menteri itu.
Beda dengan ketua MPR misalnya.
Yang kedua tadi sebutkan juga bahwa wajar sekali.
Jika partai-partai koalisi pendukung Jokowi, pendukung Pak Jokowi itu memintanya.
Maka saya juga setuju.
Makin terbuka makin bagus ya.
Yang ketiga soal Gerindra.
Tadi Bang Andrian mengatakan dalam pertemuan ketua umum kami dengan Presiden terpilih Jokowi.
Dengan Ketua Umum PDIP.
Kami tidak berbicara sama sekali tentang menteri.
Kami hanya bicara amanah dari partai, dari rakyat rakyat mendukung kami tentang program-program itu.
Nah, kami sampaikan kepada Presiden Jokowi.
Kami sampaikan juga kepada Ibu Megawati.
Ini loh, terserah diakomodasi atau tidak.
Ketika sudah diakomodasi, apakah kata istilah Bang Adrian tadi?
Kami diminta ikut mengawal tidak?
Kalau diterima, syukur.
Kalau programnya ditolak juga tidak apa-apa.
Kalau program diterima dan suruh mengawal.
Seperti disampaikan oleh Pak Prabowo tadi.
Jadi poin kami bukan meminta menterinya.
Tapi ini adalah amanat program-program dari pemilih kami.
Silakan mau dipakai atau tidak.
Misalnya perlu pengawalan kami.
Tapi kalau tidak dipakai,
Ini jawaban-jawaban idealis dari para politisi ya.
Gimana melihat ini menjawab keresahan dan keinginan publik dinamika terakhir dengan perspektif tadi?
Saya coba mulai dengan analogi Adian tadi ya.
Dian mengatakan pengamat kadang-kadang.
Makan mie aja disebutin mie-nya terbuat dari apa, mereknya apa segala macam.
Sebetulnya tidak akan ada pembicaraan seperti itu.
Ketika ada keterus terangan dari partai.
Untuk bertarung ide.
Analogi Adian tadi.
Kadang-kadang politisi ini ketika lagi masak mie instan dia ngakunya nanak nasi.
Karena takut dibilang nggak sehat.
Kan kira-kira akhirnya kita kemudian harus menjelaskan.
Tidak, itu mie instan.
Itu tidak apa-apa.
Anda makan asalkan tidak berlebihan.
Misalnya seperti itu.
Sama seperti ketika kita berbicara mengenai politik ide.
Perbedaan pendapat yang mungkin muncul.
Bahkan sekalipun dalam satu barisan koalisi terkait dengan kabinet dan koalisi.
Saya sangat senang ketika misalnya PDIP dengan Nasdem misalnya di sini.
Berani berbeda pendapat dengan bahasa yang terang.
Mengenai Gerindra dalam konteks masuk atau tidak di barisan koalisi.
Sebagai sesuatu yang negatif atau positif?
Misalnya, publik sekarang kan menafsirkan.
PDIP lebih membuka diri.
Nasdem lebih menutup pintu.
Di situ kan seharusnya ada bahasa terang yang bisa kita jadikan wacana.
Perdebatan dengan masing-masing argumentasinya.
Sama seperti ketika partai-partai akhirnya berani berbicara.
Adian saya pikir sama seperti Ibu Mega.
Berani menyatakan yang selama ini ada di ruang tertutup.
Menjadi ada di ruangan terbuka.
Kita kan tahu.
Hampir semua partai tidak pernah mengatakan meminta.
Tapi faktanya dari zaman Gus Dur sampai sekarang.
Partai mendapatkan jatah.
Itu kan sebuah fakta yang tidak bisa dibantah.
Baiknya keterbukaan itu dijadikan wacana juga.
Termasuk ketika partai meminta.
Lakukan itu di ruang terang.
Ketika berbicara ada posko kementerian 34.
Saya punya kader-kader terbaik.
Yang bisa ditempatkan di pos-pos kementerian tertentu.
Sehingga kemudian ketika ada partai lain.
Ingin mengajukan orang orang yang ada di partai yang di pos yang sama.
Orang akan melihat.
Sekarang sudah dalam ruang seperti akuarium.
Kok publik dengan mudah bisa melihat.
Yang Anda ajukan itu sebagai kader parpol.
Apakah orang yang punya latar belakang
Profesi, pekerjaan, organisasi.
Yang memang memiliki keterkaitan dengan bidang tersebut.
Atau hanya politik balas jasa karena Anda ketua umum?
Atau Anda sekjen.
Atau Anda ketua DPP yang senior umurnya.
Kalau itu terjadi.
Menurut saya tidak akan ada kekisruhan seperti ini.
Dan menurut saya menarik.
Ketika Ibu Mega memulai sebuah tradisi baru.
Wacana ini akhirnya bisa ditafsirkan.
Diperdebatkan di ruang publik.
Kita akan memperdebatkan, menafsirkan.
Dan melihat apa yang kemudian maksud dari.
Ibu Mega dalam Kongres PDI Perjuangan kemarin.
Yang tentu saja memicu dinamika dan kontroversi.
Tapi kita harus break dulu.
kami akan segera kembali bersama
Otto tadi mengatakan.
ketemu dalam kongres pdi perjuangan
Ya, transaksi atau apa pun lah kita namanya.
Di ruang gelap.
Menjadi ke ruang terang.
Sehingga publik bisa memperdebatkan.
Kita bisa melihat apa yang sebenarnya dimaksud.
Oleh Ibu Mega. Kita ingatkan lagi memori Anda apa yang kemudian pidato Megawati Soekarno Putri di Kongres PD Perjuangan yang lalu terkait dengan ya kalau.
Kita bisa bilang jatah menteri. Apa sih yang
Katakan Ibu Mega.
Karena PDI sudah banyak kemenangan, sudah ada di DPR, sudah begini. Nanti saya kasih cuma 4 ya.
Emoh. Tidak mau, tidak mau, tidak mau.
Iya dong. Orang yang nggak dapat aja minta.
Ini di dalam Kongres Partai Bapak Presiden. Saya meminta dengan hormat bahwa PDI Perjuangan akan
Masuk ke dalam kabinet dengan jumlah menteri yang harus terbanyak.
Itu namanya baru pukulan. Dap.
Bang Adian, ini yang dibilang Mas Toto tadi, mencoba membawa sesuatu yang sebelumnya ada di
Ruang gelap ke ruang terang. Sehat buat demokrasi.
Maksud saya kan kita juga harus berpikir rasional bahwa kita memperjuangkan seseorang menjadi presiden.
Dengan seluruh ide, pemikiran yang harus diperjuangkan dan sebagainya, gagasan-gagasan dan lain-lain. Lalu setelah dia
Menang mau kita tinggalkan begitu? Nggak bertanggung jawab dong. Kalau menurut saya.
Harus kita kawal. Pengawalan itu untuk memastikan ide-ide yang akan kita perjuangkan nanti memang.
Bisa tercapai. Ada 2.200 triliun setiap tahun, ada 17.
Pulau, ada sekian ribu triliun aset kekayaan negara ini yang harus kita jaga sama-sama.
Kan? Dan itu keputusan eksekusinya ada di tangan presiden tentang bagaimana dan seterusnya. Lalu kita
Membiarkan dia berjalan sendiri dengan orang-orang baru yang belum bisa diuji pertanggungjawaban.
Kemampuan kerja dan di luar daripada itu keberpihakannya terhadap ideologi. Keberpihakannya.
Terhadap NKRI. Nggak bisa dong. Yang mau saya tanya Bang Adian, apa yang membuat kemudian Bu Mega bisa
Secara terbuka bahkan meminta lebih dari empat, lebih dari yang paling banyak gitu. Hal-hal yang
Sangat kuantitatif. Apa yang mendasari Bu Mega, situasi apa yang di belakang Bu Mega sehingga
Bu Mega akhirnya buka berbicara seterang itu pada Kongres PDI Kalau menurut saya memang itu.
Konsekuensi demokrasi, ya bilang saja. Karena itu tidak salah kok. Yang tidak berjuang saja bisa minta.
Tidak berjuang, tidak berpartai, kemudian bisa merasa dirinya juga berhak. Boleh-boleh saja, boleh-boleh.
Saja. Lalu apalagi kita yang berjuang, apalagi kita yang memenangkannya dari Sabang sampai
Merauke misalnya, bersama-sama dengan partai lain tentunya. Masa kita tidak boleh punya hak itu?
Kan tidak adil. Kalau menurut saya wajar, bagus, pendewasaan demokrasi buat rakyat semuanya.
Nggak perlu malu-malu lah. Itu loh, apa yang mau, itu tidak ada yang salah dengan itu. Salahnya di mana?
Dan Nasdem juga merasa tidak ada yang salah dari pidato Bu Mega. Cukup terganggu nggak dengan angka-angka yang
Lebih kuantitatif tadi. Tidak mau empat, mau yang paling banyak. Bahkan ini kongres Pak Presiden.
Ada tinju-tinjuan segala tadi kata Bu Mega. Inilah yang harus apa namanya masyarakat harus kita cerahkan.
Ibu Mega ini kan bicara di internal partai loh. Ini kan Kongres PDIP. Ya, Pak Presiden itu adalah kadernya.
PDIP. Jadi sebenarnya Ibu Mega bicara dengan kadernya, gitu ya. Jadi nggak ada yang salah gitu. Menurut saya nggak ada yang perlu diperdebatkan. Nasdem tidak terganggu sama sekali. Enggak, sama sekali enggak. Dengan kalau tadi jatah 15, kalau dibilang harus paling banyak, jadi.
Ya otomatis jatah Nasdem juga bisa terganggu dong. Itu nggak sama sekali tidak ada pikiran seperti itu. Gini, kan kita.
Sudah bicara dari tadi ya bahwa PDIP itu pemenang. Yang kemudian dia punya kursi paling
Banyak. Kalau mendapatkan paling banyak, so what?
Kok kita harus protes? Enggak dong.
Saya ingin garis bawahi sekali lagi ya.
Nasdem ketika 2004.
Kita dapat loh.
AKD ya, Ketua.
Ketua AKD di.
Kelengkapan dewan ya. Kita nggak ambil sama sekali kok.
Kita serahkan ke kawan-kawan koalisi.
Untuk apa? Agar mereka.
Solid lagi untuk bersatu.
Lebih solid lagi. Nggak apa-apa Nasdem nggak dapat.
Jadi Nasdem sudah terbiasa merelakan jatah.
Untuk partai lain untuk atas dasar solidaritas.
Mengedepankan soliditas. Soliditas.
Bang Adi, gimana membaca
Ibu Mega tadi, apa yang melatar belakangi?
Sehingga secara terbuka.
Mungkin baru pertama kali ya Mas Toto dan Bang Adi.
Itu secara terbuka jatah menteri.
Diungkapkan di depan publik, di depan presiden terpilih.
Hanya kematian yang
Membuat seorang politisi itu bicara.
Selama politisi itu hidup, maka dia akan.
Bicara tentang kekuasaan, tentang menteri.
Tentang DPR, tentang presiden.
Dan tentang kepala daerah.
Itu yang saya bilang sejak awal, Budi.
Politik, partai politik, ada pemilu, ada pilkada.
Nggak lebih dari itu.
Bahwa ada pendidikan politik, bahwa ada.
Sosialisasi politik, ya.
Tapi sejati dari ujung semua itu adalah.
Sumber sumber kekuasaan politik itu.
Satu sisi kekuasaan politik ini.
Menjadi bagian dari upaya membangun.
Bangsa, tapi pada saat yang bersamaan.
Ini menjadi sumber politik yang.
Kalau tidak di manajemen.
Dengan baik justru akan melahirkan.
Politik kita dalam sistem presidensialisme.
Saat ini itu menunjukkan.
Satu wajah yang memang agak jelimet.
Satu sisi bermusuhan.
Tapi saat bersamaan jelang.
Pembentukan kabinet ini kemudian.
Duduk mesra indah bersama.
Tapi tadi agak galak Bu Mega, kayaknya kurang.
begitu mesra gitu
Dalam konteks statement Mbak Mega, saya membacanya.
Mbak Mega tidak mau diperlakukan seperti
Periode pertama Jokowi.
Jatah kursinya sama hampir.
Dengan partai-partai politik yang lainnya.
Kalau diiris dengan PKB yang kurang lebih.
Dapat 4 atau 5, kan PDIP juga.
Hampir sama. Saat ini jadi wajar.
Kalau PDIP nggak mau hanya empat.
Tinggal dipikirkan lagi tujuhnya itu.
Buat partai yang lain. Bagaimana komposisinya?
Itu yang kemudian penting dibicarakan.
Kegaduhan-kegaduhan inilah yang menurut
Saya Bang Adian membuat para pengamat.
Seperti saya ini menganggap mie rebus itu.
Bukan hanya sebatas mie rebus.
Tapi banyak tafsir yang harus dijelaskan.
Karena ini yang justru menariknya, Mas.
Ini kan seperti kalau gatel gitu.
Kita akan garuk-garuk atau menepok.
Tangan kita kalau digigit nyamuk.
Anda lihat ini bentuk reaksi atau
Sebetulnya begini, kalau kita lihat cuplikan.
Pidato Ibu Mega tidak bisa berdiri sendiri.
Kita lihat sebagai sebuah
Hal yang berkesinambungan.
Langsung dijawab oleh Jokowi.
Sebagai presiden. Karena sebetulnya.
Permintaan itu dari ketua partai.
Kepentingan kader dan konstituennya.
Tentu saja meminta sebanyak-banyak.
Ke dalam porsi kekuasaan dan harus.
Dijawab oleh presiden dalam.
Porsinya yang berbeda, bukan sebagai kader.
PDIP, tapi sebagai presiden yang
Punya prerogatif untuk menempatkan.
Orang-orang terbaiknya di kabinet.
Dan dia jawab dengan bahasa yang menurut
Saya menjadi sebuah dialog yang menarik.
Itu yang saya sebutkan sebenarnya bisa kita lihat sebagai.
Hal yang bisa dikatakan.
Budaya baru dan menurut saya harus diteruskan.
Bagaimana hal yang ada di ruang tertutup.
Di perbincangan di panggung belakang.
Tapi kemudian outputnya.
Sekarang dibuka di depan. Kita harus jujur.
Pertemuan Gondangdia tidak akan terjadi.
Tanpa ada pertemuan Teuku Umar.
Antara Megawati dengan Prabowo.
Mungkin Jokowi tidak akan berbicara.
Mengenai cara dia.
Termasuk kemarin depan Pemred.
Secepat sekarang ketika Ibu Mega.
Tidak menyampaikan itu secara terbuka.
Ini dialog-dialog yang menurut saya memang harus ada.
Lebih berbahaya kalau kita kemudian selalu melihat.
Perdebatan tentang koalisi dan kabinet.
Semua partai mengatakan tidak ada yang meminta.
Presiden selalu mengatakan.
Saya punya prerogatif yang tidak bisa diganggu.
Tetapi kita bisa baca selalu ada koalisi dagang sapi.
Dengan pola yang tidak jauh berbeda.
Orang partai,
Di sini kan minimal orang kemudian melihat.
Hal-hal yang selama ini hanya disuguhkan.
Dapurnya mulai dibuka sedikit demi sedikit.
Dan publik punya saham di situ.
Untuk ikut berpartisipasi.
Dan Anda yakin ini sebuah bentuk aksi reaksi?
Bahkan tidak hanya Megawati yang berdiri sendiri.
Ada Presiden Jokowi, ada juga.
Gondang Dia tadi yang juga.
Punya reaksi dari apa yang terjadi.
Bang Adian, ini bentuk reaksi dari Ibu Mega.
Atas ada sesuatu tindakan politik.
Yang mana? Reaksi yang peristiwa yang mana?
Peristiwa pidato tadi.
Bentuk reaksi dari peristiwa peristiwa lain.
Yang mungkin mendasari Ibu Mega.
Akhirnya harus berbicara seperti itu.
Kalau kemudian sebagai ketua umum.
Partai, dia memastikan.
Dan langsung berbicara pada.
Presiden terpilih yang juga merupakan kadernya.
Berapa porsi untuk
Nggak perlu ada peristiwa tidak.
Memang itu kewajiban dia dong.
Memang harus dipastikan, kan begini ya.
Yang dikatakan bahwa.
Kemudian politisi itu.
Pasti akan berbicara tentang kekuasaan.
Iya. Yang membedakan.
Kekuasaan sebagai tujuan atau sebagai alat untuk mensejahterakan rakyat.
Kan itu saja yang membedakan.
Bahwa kemudian kita melihatnya kekuasaan tidak sebagai tujuan.
Tapi dia alat.
Nah, di dalam kekuasaan itu.
Ada presiden, ada kabinet dan sebagainya.
Nah, kalau kemudian kita berangkat dari pemikiran seperti itu.
Jangan kemudian dianggap ini sebagai ketamakan.
Keserakahan, dagang sapi.
Atau kambing atau apa pun lah itu.
Karena orientasi akhirnya adalah.
Untuk kepentingan bersama bangsa ini untuk menjadi lebih baik.
Sebagai ketua umum partai.
Dia harus memastikan.
Dan tidak ada yang salah dan itu.
Tidak yang ada yang aneh dengan itu.
Dia mungkin menjadi.
Menjadi menarik untuk diperbincangkan.
Karena mungkin dibawakan dalam kongres seterbuka itu.
Seperti yang disampaikan Toto tadi bahwa.
Sebelumnya tidak ada yang seterbuka itu.
Oke, kalau sudah terbuka itu.
Ya nggak ada apa-apa juga toh.
Mas Toto, tapi kalau kita bicara mengenai reaksi orang yang
se level itu dalam artinya ketua umum
Mana
Yang paling bereaksi paling tajam atas pidato Presiden Megawati?
Saya malah.
Kelima Megawati. Kredit point saya berikan kepada Ibu Mega dengan Surya Paloh.
Dengan beberapa manuver yang memancing perdebatan tadi.
Sebetulnya kalau Rocky Gerung datang.
Saya ingin mengomentari istilah yang dia sebutkan di Twitter Anda.
Kalau tidak salah ya.
Mengenai statement ala preman.
Atau gaya preman yang ditunjukkan oleh Megawati.
Ketika keterbukaan untuk menampung aspirasi kader mendapatkan kuasa lebih banyak.
Itu dianggap politisi.
Menurut saya mungkin Rocky Gerung malah.
Ingin melestarikan politik ala mafia.
Ketika segala sesuatunya terjadi di panggung belakang.
Tetapi tusuk menusuk itu tetap terjadi.
Dan itu lebih tidak sehat.
Dalam konteks politik oligarki yang selama ini harus kita tolak.
Tepuk tangan untuk Mas Toto.
Ada reaksi termasuk.
Gondang dia juga katanya punya reaksi yang spesifik.
Terkait dengan dinamika terkini.
Kita akan baca reaksi Gondang Dia.
Tetap di Kupas Tuntas.
Anda masih di Kupas Tuntas, Jokowi cari menteri siapa gigit jari. Mas Toto tadi mengatakan dalam peristiwa politik ada aksi, ada reaksi.
Ketika Ibu Mega bicara dengan berapi api di Kongres PDI Perjuangan.
Ada juga yang punya reaksi yang menarik.
Pandangan kita di media.
Mungkin tadi kalau Mas Toto.
Mengatakan ada mazhab Gondang Dia.
Apakah bagaimana kita membaca mazhab Gondang Dia?
Dalam dinamika politik terkini.
Kita saksikan beberapa cuplikan yang menarik.
Untuk Anda ikuti.
Orang kita pemenang dua kali.
Betul apa tidak?
Saya mau ke Mbak Irma.
Mbak Irma, ada yang menarik perhatian publik.
Dari proses yang terjadi di kongres tadi.
Ketika Ibu Mega bicara.
Banyak yang tepuk tangan.
Ketua Umum Partai Nasdem.
Kayaknya wajahnya agak kurang begitu happy.
Itu asumsi saya atau.
Fakta yang ada.
Dengan datangnya beliau ke Kongres.
Itu artinya beliau menghormati.
Ini teman koalisi loh.
Teman koalisi yang harus dijaga sama-sama.
Dan saya ingin kasih tahu gini.
Kenapa ada pertemuan Gondangdia?
Pertemuan Gondangdia itu Pak Ibu Mega diundang.
Hanya saja Ibu Mega sedang di luar negeri.
Begitu ya Bang Adian ya?
maka kemudian mbak irma diundang ke kongres itu ya
Maka kemudian orang berpikir yang macam-macam.
Kalau mau kita balik lagi.
Ketika kongres di Bali.
Itu Cak Imin kan juga nggak datang.
Tapi kenapa Cak Imin nggak datang?
Kan Cak Imin lagi naik haji.
Apakah kemudian bisa diartikan?
Bahwa Cak Imin tidak menghormati Ibu Mega.
Jadi cobalah kita mulai berpositif thinking.
Jadi itu peristiwa biasa-biasa saja.
Semua digoreng-goreng.
Orang nggak senyum sedikit aja digoreng-goreng.
Itu kalau kata Mbak Irma, Mas Toto.
Senyum-senyum sama Mas Adi.
Anda bisa membaca hal yang lain atau setuju dengan kata Mbak Irma?
Bahwa ini normal normal saja.
Ya, menurut saya memang tidak bisa kita masuk ke dalam.
Dari Surya Paloh ya.
Tapi bagaimana membaca dinamika terkini? Sebagai sebuah rangkaian.
Minimal memang bisa terbaca.
Ada perbedaan sikap terkait dengan.
Bagaimana Gerindra masuk.
Ke dalam barisan koalisi atau tidak.
Terlihat lebih terbukanya PDIP.
Dan terlihat lebih tertutupnya Nasdem.
Apakah itu salah?
Apakah ini sebuah barisan koalisi yang akan menemui kebuntuan? Tidak.
Malah berbahaya kalau koalisi ini.
Kemudian tidak memiliki perbedaan pendapat.
Ketika koalisi ini dibangun di atas.
Kong kali kong yang harus sepakat dalam semua ide.
Wacana ini tidak usah malu-malu.
Partai suarakan secara lebih jernih.
Tanpa harus takut dituduh sedang tidak solid.
Tanpa harus takut dituduh.
Kemudian sedang tidak satu tujuan.
Malah dialektikanya akan dinikmati oleh masyarakat.
Dari setiap sikap Anda.
Sehingga kemudian seperti yang tadi dikatakan Adian.
Perbedaan pendapat mengenai kuasa.
Ini bukan karena ketamakan.
Ingin mendapatkan kekuasaan sebanyak-banyaknya.
Tapi karena menganggap kekuasaan ini.
Akan bisa digunakan sebagai alat.
Untuk mencapai tujuan tertentu.
Walaupun formatnya berbeda-beda.
Itu yang kita tunggu menurut saya.
Oke, Mbak Irma, sebelum saya ke Bang Sodik ya.
Apakah Anda happy dengan situasi terkini?
Bahwa Bang Soni dan kawan-kawan di Gerindra.
Rasanya kok agak semakin akrab.
Dengan Pak Jokowi dan kawan-kawan belakangan ini?
Saya ingin sampaikan satu hal ya.
Koalisi ini dibangun.
Dibangun dan bekerja keras.
Untuk memenangkan Pak Jokowi ini.
Persatuan dan kesatuan bangsa juga loh.
Friksi yang begitu tajam.
Tentu kami nggak mau juga.
Kemudian koalisi ini pecah.
Hanya gara-gara ada orang yang masuk.
Kemudian membuat situasi.
Jadi nggak nyaman.
Maksudnya siapa nih Mbak Irma?
Belum selesai saya bicara. Bang Sony ketawa. Belum selesai.
Saya ingin jelaskan lagi.
Yang kedua, saya ingin sampaikan.
Pemerintah yang amanah.
Pemerintah yang kuat.
Itu harus didampingi.
Harus diawasi oleh.
Oposisi yang konstruktif dan elegan.
Teman-teman pasti bilang.
Kan ada anggota dewan di.
Untuk bisa melakukan kontrol.
Anggota-anggota dewan yang ada di parlemen itu.
Adalah representatif dari partai politik.
Kalau partai politiknya bilang,
Nggak usah ikut, nggak bakal ikut orang-orang di parlemen.
Melihat situasi terkini.
Kontrol sistem yang efektif.
Artinya Gerindra lebih baik di luar saja, Mbak Irma?
Lebih baik di luar.
Kami tegas mengatakan itu.
Kenapa? Friksi yang kemarin.
Yang terjadi itu begitu tajam.
Gerindra juga harus mempertahankan.
Komitmennya di depan pendukungnya.
Sebelum ke Bang Soni.
Untuk menjawab. Bang Adian. Saya belum selesai. Nasdem mengatakan bahwa Gerindra lebih baik di luar saja.
Dibanding harus masuk ke dalam.
Jadi kontrol lah di oposisi.
Bu Mega semakin dekat dan gestur gestur menarik.
Dengan Pak Prabowo.
Tapi menurut saya begini loh.
Sebagai sebuah bangsa.
Kalau kemudian beda-beda, ada friksi segala macam.
Pemilunya sudah selesai.
Harus bergandengan tangan lagi kan.
Bahwa kemudian bergandengan tangan itu.
Bisa dimaknai apakah gabung dalam
Koalisi atau juga tidak.
Itu tergantung persepsi masing-masing.
Kalau misalnya kemudian hari ini.
Kok di parlemen.
Memang mau tambah jadi berapa persen lagi?
Itu juga bisa ditafsirkan macam-macam.
Salah satunya misalnya yang berkembang.
Adalah sepertinya sudah cukup.
Buat PDI Perjuangan sendiri?
Masih angka yang.
Belum cukup atau sudah cukup? Lebih dari cukup.
Kalau untuk kepentingan pemerintahan.
Itu sudah sangat kuat.
Kursi di parlemen.
Kemudian kita juga memiliki presiden.
Ini kekuatannya luar biasa.
Artinya butuh atau tidak Gerindra dalam
Rumah koalisi Jokowi Maruf saat ini?
Kalkulasinya tidak sesederhana itu.
Tidak sederhana butuh atau tidak butuh segala macam.
Artinya ada banyak pertimbangan.
Pak Presiden katakan kalau.
Kita akan mengajak partai lain.
Yang tadinya tidak menjadi bagian dari koalisi.
Saya akan bicara dengan partai koalisi.
Selalu berkali-kali Pak Presiden katakan seperti
Dan PDI Perjuangan apa? Bahwa kemudian misalnya.
Masing-masing partai punya kalkulasi yang berbeda.
Karena punya cara pandang yang berbeda tentang.
Ya boleh-boleh saja. Dan apakah itu problem buat kita?
Nggak ada yang problem kok.
Bang Sodik, ini banyak yang mempertanyakan.
Sikap Gerindra dalam rumah koalisi. Mbak Ira.
Tadi katakan sudahlah di luar saja, belum tentu.
Pendukung Anda juga setuju kan Anda bergabung.
Dalam ruang koalisi ya Bang Adian dan Mbak Irma.
Ya, pertama kami
Tegaskan lagi sikap kami terhadap.
Pendukung Jokowi bahwa.
Semua itu dalam praktek politik.
Sangat amat wajar.
Termasuk yang tadi, katakanlah di koalisi sana.
Ada Nasdem yang menolak Gerindra.
Itu semua sangat amat wajar ya kan.
Saya ingin membahas apa yang terjadi.
Koalisi, katakanlah koalisi X02 ya.
Pertama ada yang jelas-jelas mau di luar.
Ya kan itu PKS.
Ya. Ada dua lagi.
Tanpa konsep, tanpa program.
Tanpa argumentasi langsung mendukung.
Terus saya sebutkan namanya.
Ya. Beda loh dengan Gerindra.
Beda dengan Gerindra, kami diminta.
Untuk bertemu, ya kan?
Kita kan tahu waktu itu ada kepala BIN.
Ya kan, untuk keamanan bangsa.
Untuk keselamatan bangsa.
Untuk persatuan bangsa kami bertemu, ya kan.
Dan kami bertemu, kami bukan.
Minta jabatan, tapi ini loh.
Ada amanat dari para pendukung kami.
Yang cukup banyak ini tentang program-program itu.
Dan kami sampaikan.
Kepada Ibu Mega, kepada Pak Jokowi.
Terserah diterima atau tidak.
Ya kan? Kalau diterima pun terserah juga.
Apakah kami akan
Diminta ikut mengawal atau tidak?
Itu yang terjadi di Gerindra.
Pak Prabowo itu sudah.
Diberi kepercayaan penuh.
Oleh Dewan Pembina, oleh DPP.
Untuk menetapkan koalisi.
Tapi sampai sekarang belum menetapkan koalisi.
Dan baru akan dirapatkan bulan September.
Penyusunan kabinet hampir sudah selesai.
Jadi itu komunikasi politik biasa saja. Jadi komunikasi adalah.
Kebangsaan, untuk persatuan.
Saya ingin menegaskan bedanya dengan ketua MPR.
Kalau ketua MPR kami memang pernah.
Menegaskan bahwa kami berminat.
Kenapa? Karena ketua MPR bukan.
Tapi itu adalah dibicarakan.
Antara pemimpin pemimpin partai.
Antara ketua-ketua fraksi.
Baik, tapi Gerindra tidak keberatan.
Kalau akhirnya presiden dan partai partai koalisi.
Termasuk Mbak Irma yang tadinya agak berat.
Ya, lebih baik di luar saja.
Akhirnya setuju Anda bergabung dalam ruang koalisi.
Perhatikan tadi pernyataan ketua umum kami.
Jika program kami diterima.
Dan jika kami harus membantu mengawalnya.
Ya tidak apa-apa.
Karena sekali lagi di pendukung kami juga.
Baru akan diselesaikan bulan September.
Walaupun Pak Prabowo.
Sudah diberi kesempatan untuk.
Menetapkan keputusan koalisi atau tidak.
Oke, tepuk tangan kita sudah membaca.
Apa yang diinginkan para politisi.
Bagaimana dan apa yang diinginkan.
Pak Jokowi? Kita akan bahas itu saja.
Tetap bersama kami. Anda masih di Kupas Tuntas, Presiden Jokowi sendiri sudah mulai banyak bicara soal apa sih keinginan dan bagaimana preferensi dia.
Presiden. Ya. Soal jatah parpol, Jokowi tegaskan punya kuasa atur kabinet. Saya mau ke Mas Adi. Dari dinamika terkini.
Ada Gondang Dia.
Ada Teguh Umar, ada keakrapan Kertanegara.
Teguh Umar dan lain-lain.
Apa yang Anda baca dari apa yang sebenarnya.
Diinginkan presiden, apa yang dirasakan oleh presiden?
Sebelum itu Budi.
Satu hal yang harus ditegaskan bahwa.
Tidak stabil seperti tahun pertama.
Kalau tahun pertama setelah Prabowo kalah.
Dia mengambil komando alih.
Koalisi untuk menjadi oposisi.
Jadi firm. Tapi saat ini.
Ketika Prabowo kalah, esoknya.
Koalisi itu dibubarkan.
Partai politik dibiarkan apakah bergabung.
Dengan koalisi atau tidak. Ini yang kemudian.
Menjadi keramaian bagaimana merespon.
Gerindra dan kawan-kawan menjadi.
Bagian koalisi atau tidak. Statement.
Jokowi hari ini soal misalnya.
Komposisi menteri 40.
Bagi partai politik, 55 kalangan.
Profesional, satu hal.
Bahwa Jokowi ingin menunjukkan kuasanya.
Sebagai presiden yang tidak terlampau.
Sekalipun presiden, tapi masih diatur.
Kekuatan partai politik. Komposisi 55.
Menjadi kekuasaan politik Jokowi.
Dalam tanda kutip yang tidak bisa diganggu gugat.
Untuk kalangan profesional.
Itu artinya satu sinyalmen.
Untuk periode ke depan Jokowi lebih firm.
Lebih mandiri dan lebih kuat untuk menentukan.
Siapa menteri yang harus membantu dirinya.
Jadi sandra politiknya.
Akan jauh lebih berkurang dibanding.
Tahun-tahun atau periode sebelumnya. Anda lihat seperti itu?
Ya, seperti itu kecenderungannya.
Mas Toto kecenderungannya.
Harus dilihat secara bersama bahwa Jokowi.
Memang menurut saya di periode kedua.
Akan jauh lebih otoritatif menentukan.
Menterinya. Di Kongres Bali misalnya.
Pak Jokowi kan tidak langsung menjawab.
Apa yang disampaikan oleh Mbak Mega.
Ketika bilang bahwa tiga menteri untuk
Partai lain belum tentu 6 untuk.
PDP. Pada saat yang bersamaan.
Jokowi juga ngomong bahwa dirinya.
Ganteng juga saat itu.
Satu sinyalmen bahwa sekarang.
Begitu banyak orang menjadikan.
Jokowi sebagai magnet, sebagai bagian.
Untuk kepentingan politik itu.
Sebelum kita kasih kesempatan teman-teman mahasiswa untuk
Lessandra atau merasa lebih
Firm, Anda setuju dia punya kuasa yang
Penuh sekarang meskipun tadi koalisinya.
Agak lebih gemuk dibanding sebelumnya.
Saya tentu saja belum bisa membaca.
Hati dan pola pikirnya, tetapi
Kalau dia belajar dari apa yang
Terjadi pada SBY jilid kedua dan.
Satu-satu yang bisa dipelajari dari periode kedua kan hanya SBY.
Ibu Mega dengan Gus Dur tidak pernah.
Merasakan itu. Ada pembelajaran yang
Menurut saya ketika dia menggunakan.
Akal sehat, dia akan.
Mencoba untuk lebih berani. Sederhana.
Kegagalan utama SBY.
Adalah ketika fokus pada periode kedua.
Untuk membangun koalisi sebesar-besarnya.
Mempermanenkan Setgab.
Bahkan kita tahu ada sebuah
Kejadian 2010 ketika Sri Mulyani.
Harus mental karena tanda.
Kutip perkawinan antara dua orang laki-laki.
Saat itu Aburizal Bakrie mendapatkan.
Posisi sebagai ketua harian Setgab.
Dan kita tahu outputnya apa.
Outputnya approval rating yang semakin rendah.
Outputnya adalah dua partai.
Yang diberikan kemewahan.
Menjadi inisiator dari hak angket Century.
Dan hak angket mafia pajak.
Jadi ketika Jokowi belajar dari apa yang terjadi pada
SBY Jilid 2 harusnya.
Dia lebih berani.
Mengambil tongkat presidensialisme.
Tanpa kemudian menghabiskan waktu.
Terlalu banyak menjadi pemimpin koalisi.
Potensi masuknya Gerindra dalam rumah koalisi.
Bagaimana plus minusnya untuk teman-teman
Koalisi yang ada di dalam ataupun.
Untuk Presiden Jokowi.
Dilihat dari sisi kuantitatif.
Semakin banyak aktor.
Lebih sulit manajemen konflik dilakukan.
Tetapi ketika berbicara mengenai pembelajaran lagi.
Menjadi tidak solid.
Dan di atas kertas dalam periode kedua.
Kecenderungan partai menjadi lebih tidak loyal.
Itu lebih mungkin terjadi.
Karena mereka tahu sisa waktunya tinggal sebentar.
Sehingga memasukkan satu atau dua partai baru.
bukan tidak mungkin ada yang bergantung

Sehingga kemudian ketika ada satu atau dua partai.
Ngelunjak tanda kutip bahasa awamnya.
Di situ dia punya bargaining position.
Untuk tetap bertahan dengan.
Kekuatan politiknya karena ada partai baru.
Jadi di situlah gunanya.
Saya harus mengatakan ban cadangan. Kalau misalnya bergabung dalam ruang koalisi ya.
Kalau bicara dari pembelajaran apa yang terjadi pada zaman SBY.
Kita kasih kesempatan teman-teman mahasiswa.
Untuk bertanya, siapa yang ingin bertanya? Dari mana?
Biar nggak jauh-jauh ya. Nama siapa, dari mana, boleh nanya.
Apa saja asal jangan nama-nama ikan ya.
Perkenalkan, nama saya.
Perkenalkan, nama saya Diki.
Dari Universitas Negeri Jakarta.
Saya ingin menanyakan kepada oposisi PDIP.
Yaitu tentang pendapat saat oposisi.
Bagaimana para partai koalisi.
Menanggapi hal tersebut.
Dan tadi mengenai halal mengenai porsi.
Kita tahu kan partai oposisi.
Beberapa mulai merapat menjadi koalisi.
Terkait kursi menteri dan lain-lain.
Apakah koalisi sebelumnya akan melihat
Peluang yang sama di partai oposisi yang baru.
Bergabung dengan koalisi sebelumnya.
Dan pertanyaan kedua,
Sebelumnya kan Pak Presiden pernah reshuffle kabinetnya.
Apakah ini hanya kepentingan politik saja?
apakah nantinya akan terjadi reshuffle lagi
Nantinya akan terjadi reshuffle lagi?
Banyak terima kasih.
Tepuk tangan untuk teman kita dari UNJ.
Bang Adian ada yang mau dijawab?
Mudah-mudahan Anda paham dengan pertanyaannya ya.
Belum begitu paham. Coba dibantu.
Tadi sebenarnya sudah ditanya.
Bagaimana penerimaan jika memang akhirnya Bang Soni
Dan kawan-kawan masuk ke dalam koalisi.
Ini lebih happy atau lebih sehat?
Buat demokrasi, sehat buat Pancasila.
Jangan bicara perasaan happy tidak happy.
Apa yang disampaikan Pak Presiden tadi.
Juga sebenarnya tidak bermakna apa-apa.
Selain dia menjelaskan tentang.
Apa hak prerogatif presiden?
Sesuai dengan konstitusi.
Dengan bahasanya sendiri.
Bahwa saya punya kuasa besar loh.
Secara konstitusional memang betul kok.
Dia memegang hak prerogatif untuk menentukan kabinetnya.
Jadi kalau kemudian nanti ada keputusan seperti itu.
Misalnya kita berandai-andai.
Ya jangan bawa perasaan, memang secara konstitusional itu hak presiden kok.
Itu hak prerogatif presiden.
Walaupun kemudian misalnya kita berpikir.
Bisa saja, kenapa sih tidak bantu pemerintahan?
Dengan mengontrolnya sebagai oposisi.
Itu kan sebuah bentuk bantuan juga dong.
Kenapa kita sadar?
Bahwa kita manusia, tidak sempurna.
Dalam proses perjalanan mungkin saja salah.
Kita butuh banyak orang yang mengamati.
Kinerja kita sebagai.
Bagian dari pemerintahan dan partai yang berkuasa.
Dan segala macam. Seperti itulah kira-kiranya.
Ya bantulah dengan mengamat-ngamati kita.
Mengawasi kita biar kita tidak salah jalan.
Salah langkah dan sebagainya.
Dan itu sah dalam negara demokrasi.
Dan bantuan Gerindra mungkin saja tetap dibutuhkan untuk ada di situ ya.
Bantuan Gerindra dan kawan-kawan mungkin saja dibutuhkan seperti yang.
Diaspirasikan Mbak Irma tadi.
Sampai pernyataan saya tadi bahwa saat pertemuan di Teuku Umar tidak ada pembicaraan tentang kabinet.
Tadi sudah disampaikan juga.
Bahwa Gerindra tidak bicara tentang kabinet.
Kenapa kemudian pembawa acara ngotot bicara soal kabinet? Iya.
Oke, oke, salah saya berarti.
Kalau gitu karena saya disalahkan oleh Bang Adian.
Lebih baik saya mundur, kita break dulu.
Kami akan segera kembali usai jeda.
Oke, saya kecepatan tadi ya.
Anda masih di Kupas Tuntas, Jokowi cari menteri, siapa gigit jari.
Ini closing statement segmen terakhir kita.
Saya mau dari Gerindra dulu.
Yang menjadi nggak tahu ya.
Gadis cantik yang dilirik oleh Pak Jokowi atau tidak.
Tapi bagaimana Gerindra menghadapi dinamika terkini?
Apa yang paling bisa ditawarkan Gerindra?
Jika Pak Jokowi sekarang lagi talent scouting menteri.
Menjadi Indra Safri untuk tim nasional kabinetnya dia.
Saya ingin mengulang.
Bahwa Prabowo ketua umum.
Ketua Dewan Pembina belum memutuskan.
Apakah di luar atau di dalam.
Walaupun Dewan Pembina DPP sudah menyerahkan keputusan kepada beliau.
Yang kedua, ketika kami bertemu.
Ketika beliau bertemu Bu Mega dan Pak Jokowi.
Itu menyampaikan aspirasi.
Apakah diterima atau tidak?
Jika diterima, kami tidak usah masuk.
Jika diterima dan kami harus masuk.
Kami juga siap.
Dan kami tidak akan marah.
Jika programnya diterima tapi kami tidak ikut masuk.
Itu adalah sikap kami.
Kami mementingkan semua adalah demi kepentingan bangsa.
Termasuk demi aspirasi.
Dari pendukung kami yang cukup banyak itu.
Yang sudah disampaikan oleh ketua umum.
Kepada presiden terpilih.
Tepuk tangan untuk Bang Sodik Mujahid.
Dari Partai Gerindra.
Mbak Irma, Nasdem jika nanti jatahnya berkurang.
Atau beberapa pos-pos penting misalnya kalau kita lihat Presiden Jokowi sudah menegaskan bahwa.
Jaksa Agung yang tadinya kader Nasdem diisi oleh kader Nasdem.
Ke depannya kemungkinan akan diisi oleh profesional gitu.
Gimana melihat kemungkinan kemungkinan?
Yang mungkin saja terjadi ke depan.
Kan kita udah punya komitmen.
Mendukung tanpa syarat dan mahar.
Jadi mau jaksa agungnya dari mana pun.
Silahkan, silahkan.
Aja, nggak ada masalah.
tidak ada masalah
silahkan saja pak presiden yang tentukan
jaksa agung yang sudah diisi oleh kader nasdem
Yang tentukan. Kami hanya.
tidak ada masalah
Hanya menyiapkan kader.
Yang diminta oleh Pak Presiden.

Soal posisinya di mana.
Ya silahkan Pak Presiden.
Kenapa kami melakukan itu?
Dan kami tidak terbuka seperti Ibu Mega misalnya.
Karena orang punya gaya-gaya sendiri-sendiri.
Karena Nasdem itu berkaca kepada.
Contoh yang sudah terjadi.
Dikatakan sudah hampir menjadi.
Apa namanya, wakil presiden.
Tiba-tiba nggak jadi. Itu kan membuat orang yang digadang-gadang itu kemudian terbunuh karakternya.
Nah, itulah yang tidak bisa dilakukan oleh Nasdem.
Maka Nasdem tidak pernah menyebut siapa pun jumlahnya berapa.
Supaya apa? Supaya itu tetap menjadi haknya presiden.
Bukan berarti strateginya Bu Mega itu kurang tepat ya?
No, no, enggak. Keterbukaan Ibu Mega kan sudah dibilang tadi.
Itu bagian dari role model ke depan.
Nggak ada masalah.
Baik, tepuk tangan untuk Mbak Irma.
Bang Adian, seberapa yakin strategi Ibu Mega di Kongres PD Perjuangan kemarin?
Yang sangat terbuka membawa sesuatu di ruang gelap ke ruang terang itu bisa diamini oleh presiden.
Presiden sudah bilang tadi kok, kenapa masih ditanya lagi?
Pasti PDI Perjuangan dapat lebih banyak dibandingkan partai-partai lain.
Artinya bahwa yang menjawab tadi presidennya langsung.
Di saat yang sama di kongres itu juga.
Tidak ada interpretasi lain?
Atau tetap empat misalnya?
Kalau tadi kan dikatakan kalau sekolah 4 saja itu dua kali ya.
Jelas, berapapun angkanya, Presiden sudah katakan terbuka di hadapan sekian ribu orang yang hadir langsung.
Dan sekian juta mata lain yang melihat melalui televisi dan sebagainya.
Bahwa PDI Perjuangan akan mendapatkan jatah kursi lebih banyak dibandingkan partai-partai lain.
terus yang ditanya lagi apaan
Oke, berarti tidak ada.
Oke, tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan untuk Bang Adian.
Nggak ada yang ditanya lagi, berarti artinya strategi itu sudah dijawab.
Enggak, kalau misalnya.
Pernyataan itu apa mau kita tafsirkan lagi?
Nggak mungkin saja presiden punya tafsir lain misalnya.
Kalau untuk spesialisasi menafsirkan tanya pengamat.
Biar mereka tafsirkan.
Anda percaya diri bahwa strategi itu jitu dan langsung sudah dijawab presiden dan itu akan.
sudah langsung dijawab oleh presiden
Dan saya berpikir bahwa presiden tidak punya motif apa pun untuk mengingkari apa yang disampaikan itu.
Bahwa kemudian angkanya berapa ya nanti kita lihat prosesnya.
Kalau menurut saya sebenarnya jatah untuk partai lebih besar dari jatah untuk profesional.
Bangsa yang harus kita jaga.
Bangsa yang harus kita jaga, tentang ideologi yang harus kita pastikan, NKRI yang harus kita pastikan.
Dan kekuatan di bawah, kalau kita bicara struktur organisasi ya. Baik.
Kekuatan di bawah negara, partai politik.
Level organisasi satu tingkat di bawah negara.
Artinya ketika terjadi apa-apa terhadap bangsa ini, yang pertama itu partai politik pasti akan bergerak.
Jadi jatah partai harus lebih banyak dari jatah profesional.
Untuk kepentingan menjaga bangsa.
Karena kita tahu bahwa persoalan bangsa ini tidak cuma ekonomi.
tapi ada persoalan kepentingan
ada persoalan kelewatan ada persoalan ideologi ada persoalan nkri dan sebagainya
Itu tadi Adian Napitupulu dari PD Perjuangan.
Bang Adi, bagaimana melihatnya?
Singkat saja. Kedua, koalisi Jokowi akan jauh lebih dinamis.
Tantangan pertama adalah soal menghadapi keberlimpahan dukungan itu.
Ini tanpa diduga, tanpa diundang begitu banyak partai yang kalah jagoan politiknya.
Kemudian secara berjemaah bermigrasi ingin menjadi bagian dari koalisi.
Inilah yang kemudian membuat madhab Gondang Dia dan Teguh Umar secara chemistry.
Sekali lagi berbeda secara komisi berbeda.
Kalau saya ada tiga opsi bagaimana cara memperlakukan Gerindra.
Pertama, sama sekali tidak diberikan apa pun.
Dia di kick off.
Gerindra harus ditolak masuk dalam koalisi.
Yang kedua ya misalnya ada politik akomodatif.
Misalnya berbasiskan sharing power.
Ada menteri dua atau tiga yang kemudian diberikan kepada Gerindra.
Atau yang ketiga yaitu politik akomodatif tapi agak samar samar.
Kasih ketua MPR.
Ini politik akomodatif sebenarnya.
Yang diberikan kepada kelompok oposisi seperti zamannya SBY.
Tapi ini tidak kelihatan sebagai bagian dari sweeping power.
Tapi ala kulihal di atas segala galanya.
Saya kira politik kita ini akan jauh dinamis.
Karena cukup potensial partai politik pendukung Jokowi ini.
Akan terjadi perang saudara menghadapi 2024.
Perang saudara, civil war di depan nih kalau kata Adi Prayitno.
Mas Toto, singkat saja terakhir menutup dialog kita.
Tempatkan porsi Anda sebagaimana mestinya.
Jokowi berbicara 2000.
Sebagai masa pensiun.
Ini bukan masa konsolidasi politik Anda.
Ini bukan masa Anda menjadi pemimpin koalisi.
Masa Anda meninggalkan legacy.
Tinggalkan pekerjaan yang baik.
Partai malah berbeda, berbanding terbalik.

Karena Jokowi masih bisa maju kembali.

Adalah waktu buat konsolidasi politik.
Dan itu hanya bisa ditunjukkan ketika Anda menjadi bagian dari pemerintahan yang bisa berhasil tadi.
Jadi tempatkanlah kader-kader yang terbaik.
Bukan hanya karena dia senior, dia ketua umum.
Ataupun sekjen sebagai politik balas jasa.
Sama, Anda masih memiliki peluang.
dan awal itu ada di dua ribu dua puluh empat
Tugas utama oposisi menjaga basis massa yang pernah dimilikinya.
Jadi saran saya buat Gerindra memang lebih baik menjadi oposisi.
Lebih baik menjadi oposisi.
Itu saran dari Yunarto Wijaya.
Terima kasih bapak-bapak, bapak ibu atas perbincangannya.
Kita sudah sampai penghujung kupas tuntas pada malam hari ini.
Demokrasi bukan hanya sekedar bagi-bagi kursi untuk teman kongsi.
Tapi demokrasi mengembangkan tanggung jawab yang suci bagi pemegang kursi.
Apa dan siapa yang terbaik bagi negeri.
Karena harapan dan suara publik yang dititipkan lewat pemilu harus dipertanggungjawabkan.
Secara kinerja dan etika.
Jangan sampai keputusan penting hanya dibuat oleh oligarki yang maunya menang sendiri.
Tanpa peduli nasib dan masa depan bangsa ini.
Pemilihan menteri dan kawan koalisi jadi langkah awal.
Untuk membuktikan bahwa menegakkan meritokrasi bukan hanya sekedar janji.
Saya Budi Adiputro, sampai jumpa di Kupas Tuntas.
Minggu depan. Selamat malam.